Kian melonjaknya kasus COVID-19 di tanah air membuat sejumlah negara menutup pintu bagi pendatang dari Indonesia.
Hingga kini terdapat 10 negara yang memasukkan Indonesia dalam travel red list atau daftar negara zona merah COVID-19.
Di samping itu, sejumlah warga negara asing juga ramai-ramai ya ini meninggalkan Indonesia.
Setelah Jepang, warga negara Taiwan, Vietnam, dan Korea juga dikabarkan segera meninggalkan Indonesia kembali ke negara mereka masing-masing.
Seperti apa sebenarnya dunia internasional melihat penanganan pandemi dalam negeri?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, dosen ilmu hubungan internasional Universitas Padjadjaran, Tengku Rezasyah di Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat malam Bung Reza.
Selamat malam CNN, salam dari Bandung.
Bang Reza, boleh digambarkan nggak? Ini kan 14 Juli kemarin warga negara Jepang sudah pulang ya ke negeri Sakura.
Dan rencananya sudah ada pesawat-pesawat lainnya yang sudah dipersiapkan untuk mengangkut warganya.
Ada juga Vietnam, ada beberapa negara juga yang akan memulangkan warga negaranya.
Anda lihat bagaimana respon dari negara negara tersebut?
Apakah ini kemudian punya efek negatif terhadap hubungan internasional atau sebenarnya ini langkah penyelamatan semata saja?
Saya pikir pemerintah asing, entah itu Jepang, Korea Selatan, Vietnam maupun Taiwan, itu sudah berpikir matang sekali itu.
Sudah berdasarkan studi kelayakan, sudah berdasarkan pengamatan mereka atas apa yang terjadi di dalam negeri.
Jadi karena itu dengan sangat berat hati mereka harus berpikir makro, yakni melindungi warga negara mereka yang ada di Indonesia.
Pada saat yang sama juga mereka berpikir sekiranya keadaan di Indonesia membaik.
Maka tentunya travel warning atau peringatan atau pemulangan itu akan segera berakhir, akan datang lagi mereka.
Untuk itu kembali kepada kita, bisakah kita melakukan berbagai mekanisme pemulihan secara cepat, tepat, terarah, dan terukur.
Artinya pemerintah negara negara lain juga benar benar memperhatikan apa langkah yang dilakukan pemerintah dalam negeri ya bang?
Betul. Apalagi dalam era globalisasi sekarang kita tidak bisa mengelak ya.
Apa pun yang terjadi dalam negeri.
Sepanjang itu tidak menyangkut kerahasiaan negara dan terjadi di dalam publik, ya pihak asing akan dengan mudah tahu.
Misalnya informasi itu bisa diperoleh dari kedutaan besar mereka di Jakarta, dari konsulat mereka di Jakarta, dari wartawan mereka yang ada di Jakarta.
Maupun juga dari simpang siurnya informasi yang ada di kalangan media massa Indonesia dan juga masyarakat Indonesia sendiri.
Jadi saat ini pihak asing memiliki koleksi informasi yang luar biasa dan informasi tersebut memudahkan mereka mengambil keputusan atas Indonesia.
Sisi lain ini pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri Indonesia mengaku belum menerima pemberitahuan resmi ya.
Soal langkah pemerintah, salah satunya adalah pemerintah Jepang.
Ini kami lansir dari laman cnnindonesia.com.
Satu hari yang lalu pemerintah Indonesia belum menerima pemberitahuan resmi.
Tapi sebenarnya hal hal langkah langkah seperti ini yang dilakukan oleh pemerintahan negara lain memang etisnya harus dikonfirmasi kepada negara keberangkatan atau bagaimana sebenarnya?
Memang etikanya harus dikomunikasikan kepada pemerintah.
Pemerintah Indonesia ya.
Disampaikan dalam bahasa diplomatik yang benar, terarah, terukur, dan tidak menyakitkan.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua, kita juga hendaknya mengingatkan pada masyarakat mereka dalam negeri untuk bersiap-siap.
Jadi memang idealnya itu berbarengan ya.
Kesiapan domestik di Jepang ataupun di Vietnam ataupun di Taiwan dengan komunikasi mereka dengan pemerintah Indonesia.
Tapi saya pikir kita nggak bisa berbuat banyak.
Kita harus mengakui.
Ini adalah kedaulatan mereka untuk memanggil pulang warga negara mereka untuk sementara waktu.
Dan juga kita yakin.
Nanti di dalam bahasa diplomatik itu akan dikatakan bahwa mereka akan juga kembali ke Indonesia untuk melaksanakan tugas-tugas mereka. Ini.
Ini hal yang normal terjadi.
Misalnya banyak diplomat asing yang pindah dari Korea Utara kembali sebentar.
Kemudian nanti melihat kondisi membaik, mereka kembali lagi.
Tapi kemarin sebelum akhirnya diberlakukan PPKM darurat.
Ini ada kebijakan dari pemerintah.
Pusat, dari pemerintah Indonesia soal lalu lintas warga negara yang datang ke Indonesia.
Salah satunya adalah pemberian vaksin dan juga tes PCR dan juga ada karantina 8 hari.
Artinya ini jauh lebih lengkap lagi jaring pengamannya atau screeningnya secara kesehatan terhadap orang-orang yang masuk ke Indonesia.
Anda melihat apakah kebijakan pemerintah Indonesia ini dinilai masih belum cukup untuk memberikan rasa percaya dari dunia internasional untuk datang ke Indonesia?
Atau menerima orang orang yang berangkat dari Indonesia ke negara negara tersebut?
Memang terjadi adalah perception dan misperception ya.
Kita di Indonesia memiliki standar standar yang diakui oleh World Health Organization.
Juga diterima dalam etika hubungan internasional.
Tapi dalam kondisi kritis seperti ini, itu dunia punya berpikir lain.
Mereka bertanya, apakah pemerintah Indonesia itu sudah bekerja sama dengan seluruh organ organ nasionalnya?
Dan juga semua organ-organ tersebut, nasional dan subnasional dan swasta tersebut, sudah terintegrasi belum dengan lingkungan luar.
Jadi mereka ingin mengecek juga sebenarnya.
Apakah langkah langkah perbaikan yang kita lakukan dalam negeri ini sudah dikomunikasikan dengan baik ke luar negeri?
Karena mereka, cara berpikir mereka itu lain ya.
Luar negeri melihat dari konsepsi global health diplomacy.
Yang pertama adalah ekonomi.
Integration.
Misalnya, keadaan sekarang sudah sangat merusak ekonomi.
Pertanyaan mereka adalah apakah kita sudah melakukan economic integration di dalam dan luar negeri untuk misalnya menyembuhkan sektor sektor UMKM.
Itu cara mereka berpikir.
Dan yang kedua adalah functional cooperation.
Apakah sudah komunikasikan dengan baik dengan WHO, dengan juga organ organ PBB yang lain?
Dan yang ketiga, mereka juga melihat berdasarkan foreign policy coordination.
Apakah yang sudah kita lakukan ini terkomunikasikan juga baik dengan
Dengan dunia diplomatik.
Jadi mau nggak mau kita harus akui.
Mereka melihat dari perspektif yang berbeda.
Dan untuk itu ya kita harus memperbanyak komunikasi dengan pihak luar.
Kita mengatakan bahwa apa yang sudah kita lakukan ini terkendali, terkelola dengan baik dan terukur.
Kemudian juga komunikasi kita dengan WHO baik terus.
Kemudian juga kita harus mengkomunikasikan praktek praktek terbaik di bidang kesehatan yang sedang kita lakukan.
Kita nggak bisa mengelak.
Dan mengatakan jumlah yang wafat menambah itu betul.
Terjadi juga di seluruh dunia.
Tapi bagaimana antisipasi kita ke depan?
Misalnya antisipasi 24 jam ke depan, minggu ke depan, dan sebulan kemudian.
Dan juga bagaimana sekiranya terjadi datang lagi varian varian baru.
Dan untuk itu ya kita harus senantiasa berkomunikasi dengan di dalam dan luar negeri.
Dan juga kita harus memperketat aturan-aturan.
Misalnya tidak ada toleransi terhadap siapa pun yang datang ke Indonesia.
Karena ya kita harus berpikir yang kita lakukan ini adalah melindungi segenap tumpah darah dan bangsa Indonesia.
Bung Reza, ini kan kemarin Kementerian Luar Negeri Indonesia juga berkomunikasi dalam sebuah forum resmi.
Ada Amerika Serikat, ada juga China.
Kemarin membahas salah satunya soal vaksin.
Kalau Anda melihat dari cara cara diplomasi Indonesia sendiri dalam konteks kesehatan bagaimana, Bang?
Secara diplomasi itu kan sudah diambil alih oleh presiden.
Presiden sudah memerintahkan.
Seluruh jajaran dengan bahasa yang sangat tegas, bahasa sangat terukur.
Bahwa intinya kita harus mengoptimalkan berbagai langkah-langkah diplomasi bilateral dan juga diplomasi multilateral.
Jadi dalam konteks ini ya kita sudah berjalan dengan baik.
Cuman masalahnya sekarang, apakah bantuan itu dapat datang sesuai dengan skenario kita?
Dan kedua, apakah bantuan datang tersebut dapat didistribusikan dengan baik.
Kemudian juga apakah distribusi vaksin.
Dan juga mereka yang menerima vaksin itu terkelola dengan baik.
Ini harus dikomunikasikan kepada pihak luar.
Sehingga dapat dibuktikan bahwa kita mampu bekerja berdasarkan prinsip prinsip.
Di level pemerintah namanya good governance.
Ini harus kita komunikasikan terus menerus kepada berbagai kalangan di dalam dan luar negeri.
Terakhir, Bang Reza, ini ada juga kekhawatiran nanti akan ada gangguan dalam hal bisnis antar negara.
Anda melihat kekhawatiran.
Itu berlebihan atau tidak?
Saya pikir yang akan terjadi adalah business as usual ya.
Bisnis akan mengikuti perkembangan yang terjadi di dalam negeri.
Jadi untuk itu Indonesia harus kompak.
Yang kedua juga pihak luar negeri harus sadar bahwa kalau mereka mencoba nyeleneh atas Indonesia.
Mereka akan rugi di jangka panjang begitu karena.
Karena pembangunan kita sudah berpikir bukan hanya menyelesaikan masalah.
Juga recovery sesudahnya.
Dan untuk itu ya.
Ee.
Mereka akan rugi besar karena akan banyak perjanjian-perjanjian strategis yang mereka nodai sendiri.
Dan untuk itu bagi Indonesia ya.
Kalau ada pihak pihak tertentu yang mengingkari agreement agreement yang sudah dibuat.
Ya, akan banyak pihak lain yang juga akan mengisi celah-celah dari persetujuan tersebut.
Begitu lengkap tadi penjelasan dari Bang Tengku Rezasyah.
Ini adalah dosen ilmu hubungan internasional UNPAD di Bandung, Jawa Barat.
Terima kasih, Bang.
Sudah bergabung bersama kami.
Pada malam hari ini.
Terima kasih CNN Indonesia.